Gua gipong lu.
Dia lagi nyari kontrakan.
Gua nanya dia, ngapa lu yang nyaut?
Kamu gak apa-apa?
Om Pur hati-hati dong.
Iya, mau minta tolong anterin cari kontrakan di sini.
Dengan senang hati, gue akan nganterin.
Ya, enak aja.
Nunggu duluan di sini kan Bunga.
Bunga kan rumahnya deket.
Jadi jalan kaki aja.
Kalau mbaknya ini kan.
Aduh, cuma panggil Mbak dong.
Nah, kalau Ineke kan harus muter-muter nyari kontrakan.
Bunga ngalah ya.
Bapak mau makan?
Bunga belum pulang, Bu.
Udah sore begini.
Ini kan masih siang.
Bapak saja yang pulangnya kecepetan.
Memangnya ada bimbingan belajar lagi di rumah?
Bu, jangan seujon dulu.
Lagian kan masalah bimbingan itu bukan sesuatu yang harus dibesar-besarkan.
Jadi ada bimbingan lagi di rumah?
Pasukan tukang ojeknya ke mana?
Neng, beneran mati?
Aku bisa jadi tukang ojek.
Alhamdulillahnya aku cancel.
Ngenes itu kalau berhasil dibohongin sama anak kecil.
Huf, huf, tidak.
Mbak siapa tadi namanya?
Ineke mau cari kontrakan yang gimana?
Kalau bisa murah.
Tapi Babe Naim, juragan kontrakan di sini.

dalam tim ala jaya

Cantik yang lagi nyari kontrakan.
Jadi ada orang baru cari kontrakan?
Bu, habisin dulu nasinya.
Saya sedang berlatih, Bos.
Biar biasa kalau dihukum.
Kalau gitu terusin.
Selamat datang ya, Bos.
Makan siang buat lu.
Udin udah kenyang, Mak.
Gua telat nganterin makanannya.
Kalau kagak kesel, makan.
Diem aja di sini.
Udah sono ngojek.
Saya gagal dapat komisi.
Yang mau nyari kontrakannya batal.
Berarti lu kagak jadi dong.
Bayar utang besok.
Pok, kalau cuma makan segini mah.
Dua penumpang juga udah ketutup atuh.
Gak usah nunggu besok.
Terus yang kemarin-kemarin kagak lu hitung?
B.
Gua gipong lu. Pur, siapa Pur?
Apa? Ineke.
Gua nanya dia, ngapa lu yang nyaut?
Aduh, nama saya Ineke.
Wangi banget.
Be, bagi be.
Be, ada kontrakan kosong nggak?
Kontrakan? Ada.
Yuk saya antar.
Lah, gua bagaimana, Pur?
Enak aja lo. Kan gue yang tahu kontrakannya.
Ya udah, bertiga aja.
Depan aja kayak biasa.
Buat Sabri aja, Mak.
Terima kasih, Bos.
Gua bikin makanan siang lo buat lo, bukan buat si Sapri.
Yang semuanya udah beres kan ya?
Urusan di belakang udah beres?
Emak udah kelar?
Ntar Tati lihat dulu.
Biar pedes tapi enak. Ya kagak?
Besok emak bikinin lagi ya.
Kagak, Mak. Udin mau dibikinin lagi.
Nah, gitu dong.